Kapan-kapan aja ya, Kang.
Teh Ani juga lagi pergi.
Terus jangan lupa.
Kalau masalah duit insya Allah.
Tati gak bakalan lupa, Mak.
Surti juga, Mak.
Gak bakalan lupa kalau masalah duit.
Sekarang lagi dekat sama siapa?
Tapi susah dapetinnya.
Jangan mau kalah, Mas Pur.
Persaingan itu biasa.
Menurut buku Persaingan Global.
Asal kamu punya keistimewaan.
Pasti bisa jadi modal.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Gua mau pergi dulu.
Belum beli sepatunya, Bos.
Bukan urusan lo.
Terima kasih, Mas Pur.
Dulu waktu ngejar Bu Nurmala, gimana cara?
Saya nggak ngejar.
saya gak ngejar
Waktu muda kan saya ganteng.
Gak tahu ya.
Gua ada perlu sama lo.
Buat apa, Kang?
Gua kagak apa-apain.
Buat bikin lukisan muka.
Lu kagak percaya sama gua?
Abang anterin kue ya.
Udah mau asar.
Bapak saya belum sampai juga.
Dari tadi bapak lu.
Nyasar kali, Tis.
Jangan bikin saya tambah khawatir.
Ya habis dari tadi belum nyampe.
Bukan buat abang, buat Mbak Surti.
John, kamu dari tadi manggal di sini.
Kamu lihat bapak saya lewat sini.
Bapak saya belum datang, Jak.
Datang dari mana?
Bapak sayanya nggak mau.
Mau jalan sendiri naik angkot.
Kadang nggak nyambung, kadang nggak diangkat.
Bapak tadi nyasar.
Ini nggak tahu di mana.
Oh, di Taman Pemakaman Umum.
Oh, ya udah.
Tis, itu udah pasti depan kuburan karet.
Emang mau, Jak?
Kan tadi juga udah saya bilang.
Saya jemput ke situ.
Ah, tadi kamu bilangnya nggak begitu.
Ini buat ongkos paket.
Ini buat ongkos kamu.
Permisi, Teh.
Wonten napa toh, Mbak?
Maksudnya ada apa, Mbak?
Ada titipan dari emak.
Waalaikumsalam, Mbak.
Bang, buburnya masih ada?
Ya, Neng, udah habis. Tadi kan saya teriak habis.
Kok ya? Harusnya alhamdulillah.
Halo, Bapak di mana?
Iya, Entis sudah di jalan.
Masya Allah, kumaha ya teh kalakah mati HP.
Kang Amin.
Pulang bareng. Kok bareng? Kan beda arah. Ntar jauh loh. Biarin, sengaja. Saya udah bosen lewat jalan biasa.
Ya udah, kalau Babe masih marah, kalau Babe mau kawin lagi, Din kagak ngelarang.
Maaf, Bang. Lihat bapak-bapak lewat sini nggak? Badannya nggak begitu tinggi, kurus, badannya.
kecil seperti saya orang kayak gitu banyak keng butuh satu
Amin, gimana udah dapat kerjaan belum?
Oh, ya udah. Nanti kalau ada lowongan, Ineke kasih tahu ya.
Makasih, Neng Ineke.
Ngapain lu?
Neng Ineke mau nyariin kerjaan buat saya.
Dasar nggak tahu malu.
Masa cowok minta bantuan sama cewek?
Biarin aja, bisa meren.
Nah, di sini maksud saya.
Pangkalan ojek Rawa Bebek.
Lah saya kan enggak tahu, Pak.
Kalau saya tahu kan tidak muter-muter saya, Pak.
Mas Ojak, Mas Jono, saya pulang dulu ya.
Lihat bapak-bapak nggak di sekitar sini?